Kepolisian daerah Metro Jaya akan menurunkan 15.000 polisi dan bekerja sama dengan Densus 88.
Selain itu, polisi juga akan menutup sejumlah jalan protokol yang akan dilalui oleh Raja Salman.
Berkaitan dengan kedatangan beliau, hanya bergerak dari Halim, dari VIP akan ke Bogor, tentu di Cawang kami akan tutup. Kemudian kembali sore langsung ke Raffles Hotel.
Kita akan tutup jalur masuk ke Kuningan, tapi kita situasional.
Yang jelas akan kami amankan maksimal karena ini suatu kehormatan bagi Republik Indonesia selama 47 tahun.
Raja Arab baru sekarang ke sini dan membawa rombongan yang cukup besar.
Pesawatnya sudah tiba 4 sorti, membawa peralatan termasuk motion dan sebagainya.